Perwakilan pekerja sektor pariwisata dari sekitar 700 hotel dan restoran di Makassar.
Yang tergabung dalam Perhimpunan Hotel dan Restoran Indonesia Sulawesi Selatan.
Mengadu ke DPRD Makassar Rabu 3 Februari.
Mereka melaporkan dana hibah sektor pariwisata sebesar lebih dari 34 miliar rupiah yang tidak kunjung cair.
Dan hari ini kami datang ke Dewan ini, DPRD Makassar, minta dukungan politik.
Agar Dewan juga mengeluarkan dukungan untuk diskresi kepada kebijakan dari PJ. Pak, kalau di
Ketua Komisi B DPRD Makassar William Lauren menyayangkan dana hibah yang tidak tersalurkan karena persoalan teknis.
Dengan kondisi bahwa verifikasi ini tidak cukup waktu, hal itu yang sangat kami sayangkan.
Karena sebenarnya dalam verifikasi ini kan Dinas Pariwisata ini kan punya data.
Data ini kan sudah terupdate di sistem.
Sehingga ketika data-data hotel ini sudah masuk, sebenarnya kan ini sudah sistematis, sistem komputerisasi.
Ini yang kadang-kadang mereka menyatakan masih kerja secara manual.
Dari gedung DPRD, mereka kemudian melanjutkan unjuk rasa menemui pejabat Wali Kota Makassar, Rudi Jamaluddin.
Kepada perwakilan pekerja, Rudi mengakui ada masalah administrasi di dinas terkait.
Namun kita tahu betul di satu sisi di dalam eksekusi anggaran hibah ini ada mekanisme.
Saya sudah sampai.
Tadi ke Panggiat.
Saya minta maaf sebagai pemerintah Kota Makassar karena adanya kelambatan-kelambatan di dalam proses administrasi.
Yang dilakukan oleh dinas-dinas terkait.
Sehingga pencairan anggaran itu tidak bisa kami eksekusi sampai dengan akhir tahun anggaran 2020.
Rencananya, pencairan dana hibah yang tidak tersalur tahun lalu akan diurus oleh pejabat Wali Kota Makassar,
Bersama pengurus PHRI Sulsel di Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Makassar, Sulawesi Selatan.